Ke informasi pertama, kabar duka datang dari dunia sepak bola Indonesia.
Hoirul Huda, kiper Persela Lamongan, Minggu petang menghembuskan nafas terakhirnya.
Setelah mengalami insiden benturan dengan pemain belakang.
Huda langsung dilarikan ke Rumah Sakit Sugiri Lamongan, namun Tuhan berkehendak lain.
Nyawa kiper utama tim Laskar Jaka Tingkir itu tidak tertolong.
Tangis duka semua pemain Persela dan ofisial langsung pecah.
Saat melihat kiper Persela Khairul Huda mengalami kondisi kritis.
Dan dilarikan dengan ambulans menuju Rumah Sakit Dr. Sugiri Lamongan.
Namun naas, kiper senior Persela Lamongan itu menghembuskan nafas terakhirnya.
Di RSUD Sugiri, Lamongan, Jawa Timur pada Minggu sekitar pukul 16.45 menit.
Khairul Huda meninggal akibat berbenturan dengan rekannya.
Dalam laga melawan Semen Padang di Stadion Surajaya Lamongan.
Pelatih Persela Lamongan Aji Santoso.
Menyampaikan bela sungkawa bagi tim Persela atas kepergian Huda.
Menurut dokter, Huda mengalami trauma benturan keras sesama pemain.
Sehingga terjadi berhenti napas.
Dan berhenti jantung. Kemudian kita resusitasi selama kurang lebih 1 jam, tidak ada respon. Kemudian kita menyatakan.
ini jantung trauma kepala berkait dengan penyangga kepala leher
Kabar meninggalnya Choirul Huda mengundang perhatian warganet.
Ucapan bela sungkawa pun mengalir, salah satunya dari Menpora Imam Nahrawi.
Sementara politisi Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Sempat mencuitkan pujian atas kesetiaan Huda yang hanya bermain untuk satu klub saja.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang